PT Kereta Api Indonesia memutuskan untuk memperpanjang penjualan tiket promo kereta eksekutif.
Sampai dengan bulan Oktober 2000.
Keputusan tersebut diambil agar lebih banyak masyarakat yang dapat menikmati potongan harga.
Tiket kereta eksekutif hingga 72%.
Di hari kedua pelaksanaan KAI Travel Fair di Plenary Hall JCC Senayan,
Pengunjung yang datang mengalami penurunan jika dibandingkan hari pertama pembukaan kemarin.
Penurunan terjadi karena PT KAI akhirnya memutuskan membuka akses penjualan tiket promo secara online.
Kebijakan tersebut diambil untuk mencegah membludaknya pengunjung yang datang ke KAI Travel Fair.
Menurut Kepala Humas PT KAI, Agus Komarudin, pada hari pertama Travel Fair sampai dengan pukul 23.
Dari 642 ribu kursi perjalanan yang disediakan, baru 90 ribu yang terjual.
Kalau bicara untuk target 2 hari kelihatannya.
Kalau tidak terpenuhi, ya tentunya masih bisa akses selanjutnya sampai dengan Oktober nanti.
Jadi masih bisa masyarakat masih bisa melakukan promo ini.
Mengambil tiket promo ini sampai dengan Oktober nanti. Iya.
Dan untuk mengetahui jalannya kereta api Travel Fair pada hari ini,
Sudah ada produser lapangan kami, Arief Kurniawan di JCC Senayan.
Penjualan tiket kereta pada hari ini mungkin ada strategi yang berbeda.
Mengingat pengunjung itu padat sekali kemarin dan mungkin hari ini tidak seramai kemarin.
Memang betul sekali.
Hari ini adalah hari terakhir dari PT Kereta Api Travel Fair.
Dan memang jumlah pengunjung jika dibandingkan dengan hari pertama kemarin.
Ini hari ini mengalami penurunan.
Dan sebagai informasi tadi juga sudah disebutkan.
Pada hari pertama itu baru 90 ribu kursi perjalanan yang berhasil terjual.
Dan untuk hari ini.
Tadi informasi terakhir yang saya dapat.
Pukul 11 pagi tadi.
Itu sudah bertambah 10.000 kursi perjalanan.
Jadi total jika digabungkan dengan kemarin itu ada 100.000 kursi perjalanan.
Namun tentunya sampai dengan sore hari.
Hari ini pastinya ada penambahan dari jumlah kursi yang terjual.
Dan memang untuk penjualan tiket promo ini.
Setelah pameran ini berakhir.
Tentunya ada kabar baik, yaitu penjualan tiket promo akan terus diperpanjang sampai dengan bulan Oktober 2017.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut,
Seberapa banyakkah tiket kursi perjalanan yang sudah berhasil dijual sampai dengan sore hari ini?
Sudah ada bersama saya Kepala Humas PT KAI Bapak Agus Komarudin.
Selamat sore Pak Agus.
Selamat sore ya.
Ya Pak Agus, sampai dengan sore hari ini kira-kira pukul 5 itu ke 17.
Berapa nih kursi perjalanan yang sudah berhasil dijual di travel fair kali ini?
Kalau untuk data ini kan untuk kelas eksekutif ya semua yang kita promokan ya.
Itu dari 642 ribu tiket.
Perjalanan 7 Agustus sampai dengan 31 Oktober itu.
Nah, dari 642 ribu.
Nah, saya butuh ketegasan nih.
Apakah betul masih bisa dibeli sampai dengan bulan Oktober 2017 dengan harga yang sama?
Selama ini masih ada kuotanya.
Ya, tentunya tidak hanya untuk 2 hari ini.
Nanti ke depannya.
Kalau memang masih kuota tersisa tentunya.
Promo ini akan terus berlangsung sampai dengan bulan Oktober.
Tapi itu juga pembeliannya itu melalui online.
Ya, seperti itu.
Lalu untuk evaluasi pelaksanaan hari ini bagaimana, Pak?
Mengingat kemarin kan sangat membludak sekali ya.
Sedangkan hari ini saya lihat begitu.
Mengalami penurunan yang cukup tajam.
Bagaimana Pak evaluasinya?
Iya, kalau hari kemarin kan itu kita di luar ekspektasi ya.
Begitu besar ya antusias masyarakat.
Saya juga ucapkan terima kasih dan permohonan maaf juga.
Kalau kenyamanan memang terganggu karena tidak sanggupnya daya tampung di sini ya.
Nah, untuk hari ini tentunya lebih baik dari hari kemarin.
Para pengunjung mengalir.
Melakukan pemesanan atau booking tiket di sini.
Ya, baik yang online ke sini sambil melihat-lihat situasi.
Atau booth-booth yang ada di KAI Travel Fair ini.
Berarti bisa disimpulkan penurunan pengunjung pada hari ini.
Karena akses online itu sudah dibuka ya Pak.
Jadi tidak hanya untuk pengunjung datang ke sini saja.
Iya, salah satunya itu yang paling berpengaruh ya.
Karena kemarin itu hanya dapat dilakukan di sini.
Sekarang sudah kita open, terbuka keluar.
Sehingga mereka dapat mengakses kapan dan di mana pun berada gitu.
Lalu Pak, nilai estimasi dari transaksi selama 2 hari ini.
Kira-kira sudah dapat belum Pak informasinya berapa tuh Pak?
Berapa nilai rupiahnya, Pak?
Kalau nilai rupiah ya kami belum ini ya.
Karena ini belum closing ya.
Artinya kalau untuk menghimpun data-data tersebut.
Kami belum bisa spekulasi ya untuk kita sampaikan.
Pada hari ini gitu ya.
Karena memang satu belum closing.
Kita juga harus ada evaluasi dan beberapa hal yang mungkin nanti malam.
Saat closing kita lakukan perhitungan itu.
Lalu Pak, apakah ada rencana acara ini akan diselenggarakan secara tahunan nih Pak?
Kita sepertinya ada rencana seperti itu.
Nah, dari hasil evaluasi pada tahun ini.
Yang baru pertama kali dilaksanakan ini tentunya sebagai bahan evaluasi.
Untuk pelaksanaan di tahun berikutnya.
Itu rencana memang akan kita laksanakan setiap tahun itu ya.
Ya, alhamdulillah saya anggap sukses.
Karena memang terima kasih juga kepada media yang mempublikasikan.
Sehingga animo masyarakat begitu tinggi terhadap KAI Travel Fair ini.
Baik, Pak Agus, terima kasih atas waktunya, Pak.
Ya, itu tadi keterangan dari Agus Komarudin, Kepala Humas PT KAI.
Dan untuk travel fair hari ini itu masih dibuka sampai dengan pukul 21.
Jadi jika masih ada siapa pun warga masyarakat yang penasaran untuk datang langsung.
Masih bisa ada kesempatan sampai dengan malam nanti.
Baik, masih ada kesempatan untuk yang mau berborong tiket kereta api.
Arief, terima kasih laporannya langsung dari JCC Jakarta.